Wingko, camilan berbahan dasar kelapa dan tepung beras ini paling sedap dicicipi dengan secangkir minuman hangat.
Jika biasanya wingko beraneka rasa namun tanpa topping, di Bandung ada wingko yang mempunyai berbagai macam topping.
Apa saja sih toppingnya? Yuk kita intip pembuatannya.
Garam, santan, kelapa parut, gula, dan tepung beras semuanya diaduk menjadi satu adonan.
Setelah tercampur rata, adonan lalu dipanggang di atas cetakan.
Jangan lupa dibolak-balik hingga berwarna kecoklatan lalu angkat.
Langkah selanjutnya, pemberian topping.
Di sini ada berbagai macam topping mulai dari nanas butter, selai coklat, cheese milk, whipped cream, dan biskuit.
Sebenarnya inovasinya dari Wingko Babat ya.
Singkong babat kan lebih ke tradisional.
Sedangkan Wingko Ningrat itu lebih saya inovasikan dengan bahan-bahan yang kekinian banget.
Menurut aku sih unik, baru kali ini nemuin Wingko yang rasanya enak, terus berbagai macam rasa gitu.
Karena hanya tahan 3 hari, wingko di Jalan Laswi, Kota Bandung ini.
Hanya dibuat sesuai pesanan.
Dibanderol mulai harga Rp10.000 setiap harinya, wingko kekinian ini terjual hingga 200 buah secara online.
Inilah kue plemben atau juga bisa disebut bolu plemben.
Kue zaman dahulu yang sampai sekarang masih diminati masyarakat.
Di Jombang, Jawa Timur,
Kue berbentuk seperti
Burung kura-kura berwarna coklat ini diproduksi di sejumlah usaha kecil menengah.
Salah satunya milik Bustomi Aziz, warga Desa Banyuarang, Kecamatan Ngoro, Jombang, Jawa Timur.
Kue dengan rasa manis empuk ini berbahan baku telur, tepung, dan gula.
Adonan kue premben dimasukkan ke dalam cetakan yang selanjutnya di oven.
Dalam beberapa menit, kue plemben pun sudah matang.
Di tempat produksi sejak tahun 1995 ini terdapat dua jenis kue plemben, yakni kue plemben.
Dengan harga Rp3.700.
Rupiah perbungkus dan kue plemen.

4.000 Setiap hari.
Itu dikirim ke mana saja, Bu?
Nggak dikirim, diambil sales.
dari mana salesnya biasanya

Dari mana salesnya biasanya? Ya dari Pare ada.

Kue plemben ini sendiri biasanya dengan mudah ditemukan di pasar tradisional.
Tim Liputan CNN Indonesia.